Bergabung melalui sambungan telepon Thomas Ardian Siregar, Minister Counselor Media dan Sosial Budaya KBRI London.
Pak Thomas, selamat siang waktu London, malam waktu Jakarta.
Selamat siang, selamat malam.
Pak Thomas, sampai dengan saat ini sejauh apa bantuan hukum kemudian pendampingan yang diberikan kepada Reinhard Sinaga?
Oke, jadi sejak pertama kali KBRI London mendapat informasi dari kepolisian Inggris pada Juni 2017.
KBRI London sudah langsung melakukan pendampingan hukum pada yang bersangkutan, yaitu dengan menghubungi keluarganya dan juga menghadirkan pengacara.
Sejak itu kita terus mengikuti proses persidangan sampai putusan akhir yang dilakukan pada 6 Januari tahun 2020 kemarin.
Oke, catatan kami dari.
2017 Reinhard ini sudah menjalani 4 sidang, betul ya Pak Thomas ya?
Ya, betul sekali.
Oke, seperti apa ketika dari KBRI sendiri mengawal selama proses persidangan dan kapan terakhir kali bertemu dengan Reynhard ini?
Terakhir kemarin, jadi dari kami dari bidang protokol konsuler ada Minister Counselor Pak Gulvan Alvero, dia yang memang secara khusus menangani, beliau langsung ketemu juga kemarin mengikuti persidangan.
Keputusan di Manchester. Jadi ya selama ini kita terus apa namanya berkomunikasi juga dengan pengacaranya.
Tapi yang perlu diketahui dan perlu ditekankan adalah tentu KBRI London sangat menghormati keputusan pengadilan ya. Kita tidak bisa mengintervensi apa pun yang diputuskan.
Berarti dalam tahapan berikutnya upaya mengajukan banding pun juga apakah itu sudah masuk perencanaan sekarang?
Nah, untuk hal itu tentu kita kembalikan pada pihak keluarga dan pengacara. Nah, sampai kemarin.
Komunikasi kami dengan pihak pengacara dan keluarga, mereka belum memutuskan langkah hukum apa yang akan dilakukan berikutnya.
Oke, boleh diceritakan sedikit mengenai Reinhard ini adalah mahasiswa yang sudah berada di London, Inggris, mengemban pendidikan di Manchester maksud saya.
Kemudian seperti apa? Sedikit singkat saja, Pak Thomas.
Ya, informasi yang kita peroleh tentunya sangat sama dengan seperti yang sudah.
Banyak mungkin diketahui di media bahwa memang dia terdaftar sebagai mahasiswa di Manchester.
Dia kan sebelumnya juga mengambil S2, kemudian melanjutkan untuk doktor di bidang arsitektur.
Jadi selama ini informasi kita ketahui ya umum saja bahwa dia mahasiswa di universitas terdaftar di sini.
Itu aja sampai kita baru tahu apa namanya tindakan kejahatan yang dia lakukan itu ya sesuai dengan informasi yang kita peroleh dari kepolisian.
Oke, yang perlu kita tahu juga terkait dengan media blackout artinya.
Disampaikan apa itu media blackout, kemudian kenapa mungkin kasusnya mungkin baru ada sekarang gitu.
Sementara kan proses persidangannya sejak tahun 2017 tadi disampaikan.
Nah, ini perlu saya koreksi ya. Jadi tidak ada istilah media blackout ya.
Kita justru tidak ada. Jadi begini, apa namanya, permasalahannya.
Sejak kasus ini ditangani oleh polisi 2017, itu polisi sudah langsung memberikan pernyataan bahwa kasus ini tentu.
Harus bukan ditutup, tapi harus kita jaga untuk tidak dipublikasikan terlebih dahulu.
Karena kan masih proses hukum.
Jadi kita menghormati restriksi yang ditekankan oleh pihak pengadilan, pihak kepolisian.
Jadi dari 2017 ke 2020 itu bukannya ditutupi, bukan.
Tapi karena kan kita menghormati dan menjaga privasi korban.
Karena ini kan banyak menyangkut korban yang tidak bersalah.
Ya mereka juga tentu harus kita hormati, tidak bisa sembarangan privasinya kita ungkap di media.
Itu saja yang kita lakukan.
Jadi bukannya ada upaya untuk menutupi.
Atau menghalangi publikasi, bukan itu.
Kita hanya berusaha menghormati prosedur yang diterapkan oleh pengadilan di sini.
Pak Thomas, sedikit apakah KBRI juga mendapatkan informasi?
Artinya terakhir kan 48 korban ya.
Korban dan kemungkinan akan bertambah dengan seiring adanya bukti-bukti video yang ada di dalam gadget atau telepon seluler gitu.
Apakah nantinya juga akan ada.
Akan ada persidangan berikutnya atau seperti apa?
Itu kita belum ketahui.
Tapi kalau untuk masalah berapa jumlah korban seperti itu lebih baik dirujuk pada fakta putusan persidangan aja, Mbak.
Karena kan itu sudah jelas berapa jumlahnya.
Dan kalau apakah akan ada juga nanti bukti baru atau korban baru yang muncul, itu juga sepenuhnya kewenangan kepolisian, bukan pihak kita, Mbak.
Kita juga tidak bisa ikut mengorek ke sana gitu.
Sampai di mana nanti prosesnya.
Baik, terima kasih Pak Thomas Ardian Siregar, Minister Counselor KBRI London, sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.